Warga yang tinggal di Jalan Paseban Senen, Jakarta Pusat, Kamis pagi dikejutkan oleh
Kecelakaan yang terjadi di sekitar tempat tinggal mereka. Sejumlah warga mendatangi lokasi untuk
Melihat kondisi ketiga mobil yang rusak parah. Kecelakaan bermula saat minibus yang dikendarai
Seorang pemuda melaju kencang di jalan satu arah ini. Mobil tiba-tiba kehilangan kendali.
Dan menabrak dua kendaraan lain yang parkir di bahu jalan. Akibat kencangnya benturan, salah
Satu mobil sempat terpental. Untuk kepentingan penyelidikan, ketiga mobil naas dievakuasi ke
Unit Laka Lantas Polres Metro Jakarta Pusat. Polisi mengamankan pengemudi minibus untuk
Dimintai keterangan sekaligus menyelamatkan dari amukan warga. Warga menduga pengemudi dalam kondisi
Mabuk. Dari keterangan yang ditanyakan oleh para warga di sini sih, setelah diinterogasi ke
Dia dalam keadaan mabuk. Ya, beliau tadi infokan habis drop temannya di Jalan Paseban ini juga.
Jadi nggak jauh dari situ dia akhirnya melakukan laka lah ya di sini. Inilah video amatir yang
Direkam warga saat tubuh pasangan suami istri pengendara sepeda motor bernama Rahman Fauzi dan
Husnul tergeletak di Jalan DI Panjaitan, Kampung Mandar, Banyuwangi, Jawa Timur pada Rabu sore. Usai
Terjatuh ke aspal, korban tertabrak sepeda motor tetangganya sendiri dari arah berlawanan yang
Tidak sempat mengerem.
Korban Husnul meninggal di lokasi, sementara suami yang memboncengnya meninggal saat perjalanan ke
Rumah sakit. Anak balita kedua korban yang dibonceng selamat dan menderita luka ringan.
Sedangkan pengendara motor yang menabrak korban mengalami retak kaki. Dari keterangan saksi,
Sebelum terpeleset dan terjatuh, pasutri pengendara sepeda motor ini melaju dengan kecepatan cukup.
Tinggi. Ketika kejadian, cuaca hujan sehingga jalan licin. Usai ditangani tim instalasi kamar jenazah.
RSUD Blambangan. Jenazah korban dibawa ke rumah duka di Kampung Mandar menggunakan ambulans untuk
Dimakamkan. Pas di TKP itu untuk pengendara kalau itu mengerem dan akhirnya terjatuh. Pengendara.
Sama penumpangnya. Bersamaan dari arah utara ke selatan, ada sepeda motor Vario warna putih.
novel p tiga ribu tujuh puluh sembilan yc yang dikendarai rey narzis ananta itu tidak bisa menghindar akhirnya
Yang dikendarai Reinardis Ananta itu tidak bisa menghindar. Akhirnya
Pengendara sama penumpang tertabrak. Di lokasi terpisah, kecelakaan menimpa minibus.
Yang membawa 5 penumpang di perlintasan kereta api tanpa palang pintu di Desa Kuntili, Kecamatan
Sumpiuh, Banyumas, Jawa Tengah pada Rabu siang. Kecelakaan terjadi setelah minibus nekat menerobos
Perlintasan meski telah diperingatkan penjaga. Pasalnya saat bersamaan kereta api Bangunkarta dari Jombang
Menuju Pasar Senen, Jakarta sedang melintas. Akibat kecelakaan ini dua penumpang meninggal.
Empat lainnya menderita luka termasuk penjaga perlintasan. Korban meninggal bernama Supardi.
Dan Yatiman. Yatiman ditemukan meninggal 30 menit setelah kejadian karena terlempar ke
Sungai. Dua korban meninggal dibawa keluarga untuk dimakamkan. Sementara korban luka dibawa
Ke Rumah Sakit Banyumas untuk menjalani perawatan. Kasus kecelakaan ini dalam
Penanganan aparat kepolisian. Tim Liputan CNN Indonesia.